Lu berani sama siapa sih?
Bukan, sebelumnya lagi.
Lo bingung sama bapaknya Nadia?
Nadia itu adalah pacar lo.
Iya, gua tahu, nggak usah lo jelasin.
Gue tuh bingung aja, Kak.
Ya nanti nek Indri upload video baru.
Cuma dikasih tahu.
Yang ngasih tahu itu siapa?
Gua itu mau ngeliat videonya Indri, bukan videonya YouTube.
Ya udah Mak, nanti nek Indri ada video baru.
Inyong yang kasih tahu.
Indri tahu nggak? Gua ngeliat videonya.
Gue pengen sering-sering lihat.
Papa sama Andri aja deh.
Indra nggak usah ikut ya.
Ini kan urusan lo.
Lu kok gak ikut?
Indri punya cowok kayak Kak Indra.
Nyak, tahu nggak?
Ternyata mobil barunya si Mina.
Dipakai buat narik.
Ya, kayak begitu deh.
Tapi biar keren.
Sama si Kicit aja.
Assalamualaikum, Abang. Gimana? Dapet? Alhamdulillah. Ya udah, Abang.
Jangan malam-malam ya. Assalamualaikum. Pi, mau sampai kapan lu begini terus?
Tapi gak apa-apa kok nya tua.
Dari tadi lu kagak keluar dari kamar.
Lu mesti sadar kalau kenyataannya tuh si Andre.
Empi gak mikirin Kak Andrinya tua.
Dari cara lo manggil Andri, Kak Andri.
Itu artinya lu masih mikirin dia.
Pi, lu tuh cakep.
Sekolah lu tinggi.
Lu punya kerjaan.
Masa sih lo gak bisa cari orang yang lebih
Lu bilang susah.
Tapi lu yang kagak mau.
Lu kagak usah maluin gue.
Malu-maluin orang tua lo.
Lu mesti buka hati lo.
Lupain tuh anaknya si Buluk.
Sekarang lu ngaca.
ini lu siapa
Capek ah tiap hari ketemu sama si Nuni.
Berantem kayak orang kurang kerjaan aja.
Dia mah bahannya nggak habis-habis.
Setiap ketemu ada aja tuh bahannya untuk nyindir Minah.
Mulai besok, Minah mau pindah warung.
Akang seneng ya?
Kalau Mama seneng, Akang seneng.
Awas, awas, awas.
ntar berhenti minah
Gue heran sama bokapnya Nadia.
kalian tuh bosin
kita pasti mau tidur di tempat itu
nanti disini ya
sampe aku mau cuman ngahatch video gue
sinnya kayak rhx
ecnya mah dah
Buka jendela dulu ya.
Darahnya panas banget.
Ntar nyamuk masuk.
Lu sama bapaknya Nadia takut, sama nyamuk takut.
Berani sama siapa sih lu?
Dah, curhat deh.
Nanti nyamuk masuk.
Bukan, bukan, bukan itu.
Lu sama bapaknya Nadia takut, sama nyamuk takut.
Lu berani sama siapa sih?
Bukan, sebelumnya lagi.
Lo bingung sama bapaknya Nadia?
Nadia itu adalah pacar lo.
Iya, gua tahu, nggak usah lo jelasin.
Ya udah, lanjut kalau gitu.
Gue tuh bingung aja, Kak.
Bokapnya itu nyuruh Nadia cepet-cepet nikah.
Biasanya kan orang tua itu ngelarang.
mau pelan propsin